kemurahan dan kebijakan
Tadi malam.
Bercasa nanya.
Ini sama yang pakai kacamata sama.
Pada saat itu, Ibu? 7 bulan. 7 bulan. Penyebabnya pisah sama anak karena apa itu, Ibu? Kalau kami
Boleh tahu. Karena bapaknya larang saya kerja, sampai dia bawa itu anaknya, nggak tahu ke Tarakan.
Atau Sandakan kah, sampai ndak ketemu lagi sampai sekarang. Baru sekarang ketemu. Ya, baru sekarang ketemu.
Ibu, apa upaya-upayata sampai kita bisa ketemu sama anakta? Berdoa terus. Percaya. Iya.
Bagaimana perasaan tak gitu? Tabi. Ya, perasaan saya senang. Pernah enggak Ibu berusaha untuk ketemu?
Sebelum ketemu ini, pernah enggak Ibu berusaha? Berusaha, sering, sering sampai sekarang. Akhirnya kami bisa ketemu. Ketemu. Berapa kali? Insya Allah besok pagi.